Sempat naik di atas 7.000, tapi sekarang kayaknya agak berat gitu.
Setiap pagi saya harus menyisir aliran kali.
That you can only be elected.
Tapi kalau kita lihat tidak hanya terjadi di Unsoed saja, tapi kasus serupa juga terjadi di beberapa perguruan tinggi.
Soalnya kita tahu kan Daniel Wenas di menit-menit akhir akhirnya nggak bisa berangkat gitu ke bubble.
Dia pelatih saya waktu saya bermain di Australia di usia 20.
Nah, yang lebih kita telusuri itu adalah
Kalau nggak salah MCL gue ada robek.
Jadinya mungkin untuk rendezvous ataupun titik kumpul jadinya tidak terlalu sulit gitu.
Oke, kalau baru 8 bulan berarti ini adalah puasa pertama di sana.
Sejumlah pertanyaan diajukan oleh majelis hakim saat persidangan.
Yang dimaksud dengan tes skolastik model PISA.
Iya, seperti bidan desa ya men-tracing ke dusun-dusun.
Iya itu, jadi kita ngerasa kayak wow, itu momen kayak gila ya, kok.
Sehingga tidak terjerumus pada kerugian yang bisa besar gitu buat masyarakat.
Reporter kita yang sudah memasuki lapangan.
Dan dia setuju, bahkan pernah 8, pernah 9 atau 10.
Jadi banyak subsidi untuk konsumen.
Terdapat obat anti nyamuk, garam, dan gantungan pakaian.
User, kita sebutnya user ya, baik hotel,
Nah, itu mereka.
Dan ya semua yang disampaikan itu oleh Irjen itu dilakukan investigasi yang mendalam.
Akhirnya kita nggak dapet, ada yang kayak gitu.